Informasi masih juga terkait satwa. Yang satu ini juga kita lihat penting buat Anda yang memiliki satwa peliharaan, terutama di Jakarta.
Ratusan hewan peliharaan hari ini divaksinasi rabies.
Agenda yang digelar Suku Dinas Peternakan dan Perikanan Jakarta Timur ini menargetkan ibu kota bebas dari rabies.
Pemilik hewan peliharaan di Cakung Timur berbondong-bondong memvaksin hewan peliharaan mereka.
Vaksinasi dilakukan untuk mencegah merebaknya penyakit rabies akibat gigitan hewan seperti anjing, kucing, monyet hingga musang peliharaan.
Di Jakarta Timur lebih dari 2.000 hewan peliharaan telah divaksinasi rabies.
Kegiatan akan terus dilakukan agar Jakarta bebas dari rabies.
Penyakit rabies itu penyakit yang cukup berbahaya dan akan bisa memakan korban jiwa. Gitu.
Dan lingkungan kita ini kan banyak anak-anak yang bermain di.
Kalau hewan peliharaan itu berkeliaran dan tidak termonitoring kesehatannya, kan berisiko buat mereka.